Kita ke informasi haji, Rabu pagi Presiden Joko Widodo melantik Dewan Pengawas dan Pelaksana Dana Haji di Istana Negara Jakarta.
Presiden berharap agar Badan Pengawas serta pelaksana dana haji ini bekerja secara profesional untuk mengelola dana umat yang dinilai mencapai 100 triliun rupiah.
Dewan Pengawas dan Pelaksana Dana Haji berjanji akan bekerja secara rasional serta transparan dalam mengelola dana haji.
Berdasarkan hasil audit BPK tahun 2016, jumlah dana yang terdiri dari setoran awal, nilai manfaat serta dana abadi umat sebesar 95,2 triliun rupiah.
Akhir tahun 2017 jumlahnya diperkirakan mencapai 100 triliun lebih dengan nilai investasi yang ditetapkan sebesar 80 triliun rupiah.
Presiden Joko Widodo berharap agar pengelolaan dana haji bisa dimanfaatkan secara optimal dan transparan untuk kepentingan yang menguntungkan.
Pada proyek infrastruktur jalan dan pelabuhan.
Kemudian nanti insya Allah dalam waktu 6 bulan akan terjadi pengalihan aset dan kewajiban dari Kementerian Agama kepada BPKH.
Bagaimana membuat biaya penyelenggaraan haji itu efisien dan rasional.
Yang kedua, bagaimana meningkatkan imbal hasil ataupun manfaat dari dana investasi yang ada.
Daripada uangnya ini idle, diem, ya lebih baik diinvestasikan.
Tetapi pada tempat-tempat yang tidak.
Memiliki risiko tinggi, aman, tapi memberi keuntungan yang gede.
Itu yang dicari itu.
Kesempatan ini yang mungkin pemerintah harus memberikan peluang.
Misalnya ada jalan tol yang sudah brownfield yang mau dilepas.
Beri kesempatan dulu yang pertama pada dana haji kita ini.